Umat Muslim di seluruh dunia menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan.
Di Amerika Serikat, sebagian Muslim sudah mulai berpuasa sejak 2 April 2000.
Presiden Joe Biden berharap semua umat muslim di Amerika Serikat bisa menjalankan ibadah puasa dengan lancar.
Bagaimana semarak bulan suci Ramadan di benua Amerika?
Melalui sambungan daring kita telah terhubung dengan Henry Rahmawan, staf perwakilan tetap PBB.
Langsung kita sapa selamat malam waktu Amerika.
selamat pagi waktu indonesia
Sudah pagi, jam 12.30 ya di sana kira-kira ya.
Udah berapa nih puasanya bolong atau batal dari tanggal 2 kemarin?
Penuh ya, lancar ya?
Terima kasih atas waktunya loh dengan CNN Indonesia News Hour pada siang hari ini.
Mas Henry, Amerika ini kan sudah bebas masker apa belum ya?
Kalau kita tidak salah, ini sudah bebas masker di sana dan sebagian negara tentunya juga sudah bebas masker.
Anda gambarkan kepada kami?
Sebenarnya di sana sudah endemi kah?
Sebenarnya sudah mulai bebas masker sekitar tanggal 7 Maret ini.
Tetapi untuk di beberapa tempat seperti di subway ataupun di bus masih disarankan menggunakan masker.
Itu rata-rata mereka ke mana nih?
Akan berpindah ke satu negara bagian atau gimana?
Hampir hampir hampir semua sih.
Tetapi bukan meskipun bisa menggunakan masker, tidak diwajibkan lagi untuk menggunakan masker.
Artinya tidak ada sama sekali pembatasan masyarakat ya di sana?
Kalau di public space seperti mungkin tempat mall, makanan, restoran seperti itu atau tempat-tempat hiburan malam, apakah sudah boleh di sana?
Kalau Anda sendiri sudah ke mana aja nih di Amerika?
Untuk pelonggaran ini?
Kalau saya sudah pernah ke beberapa tempat dan memang tidak diwajibkan lagi.
Bahkan untuk menunjukkan bukti untuk vaksin itu sudah tidak diwajibkan.
Memang ada beberapa tempat kami minta untuk menggunakan masker, tetapi untuk secara umum sudah oke. Oke.
Ini kita soal semarak Ramadan di Amerika Serikat.
Kalau di sana durasi puasanya berapa?
Kurang lebih sekitar 13-14 jam.
Dan kan semakin lama semakin berubah, semakin lebih panjang lagi.
Untuk sahurnya sendiri itu sebelum jam kurang lebih jam 5.20-an, sedangkan untuk buka puasanya sekitar 7 malam, 7.23-an malam lah.
Itu gimana rasanya kalau puasa di Amerika, beda nggak di Indonesia?
Berbedanya dari cuacanya, terus dari istilahnya dari vibe-nya itu sudah berbeda.
Di sini karena di tempat umum itu tidak ada ornamen-ornamen yang menunjukkan bahwa Ramadan, jadi kesannya seperti hari biasa saja.
Tetapi tetap merasakan ada khidmatnya Ramadan ketika kita pergi ke Masjid Indonesia ada di Queens.
Itu sangat terasa di sana.
Artinya sikap toleransi antar umat beragama tentunya juga hadir ya di Amerika Serikat seperti itu.
Saya ada banyak beberapa teman orang sini di mana mereka sangat menghargai kita.
Jadi ketika kita berpuasa, mereka yang kadang-kadang mereka merasa sungkan ketika makan di depan kita.
Jadi untuk toleransi sebenarnya sudah bagus sekali di sini.
Mas Henry, tradisi Ramadan ini kan tidak lepas dari agenda bukber, buka puasa bersama.
Kemudian juga tadarusan.
Dan juga nanti iktikaf ya 10 hari terakhir Ramadan.
Kalau di sana seperti apa penyelenggaraan dari sejumlah kegiatan ibadah Ramadan?
Untuk Indonesia sendiri sebenarnya lumayan banyak itu di Masjid Al-Hikmah di Queens.
Itu kemarin dari KJRI mereka memberikan istilahnya berkontribusi makanan untuk beberapa.
sedangkan di indonesia itu kemarin dari kjri mereka memberikan istilahnya berkonstribusi makanan untuk berbuka puasa
RI, PTRI New York itu sendiri kurang, kalau tidak salah tanggal 16 bulan ini.
Jadi sebenarnya kita ada buka puasa bersama hampir setiap hari gitu ya, di Masjid Al-Hikmah.
Itu menu buka puasanya apa? Kalau Anda kan informasinya kalau tidak salah berasal dari Jogja.
Tentu Anda kangen dengan gudeg ya. Sudah nemu gudeg apa belum di sana?
Kalau gudegnya sendiri di restoran sebenarnya ada, cuma.
Rasanya tidak sebenar-benar mirip di Jogja sih, tapi untuk yang gudeg Kalengan sendiri memang adanya dari Jogja.
Untuk kemarin saya berbuka puasa hari pertama di Masjid Al-Hikmah itu mereka menyediakan rawon.
Terus ada pecel, terus ada ayam kecap. Itu lumayan mengobati kangen sih.
Tentunya Anda kangen ya masakan asli Nusantara, Anda akan mudik tentunya nanti rencananya, seperti itu ya.
Mas Henry, ini kan sempat viral, ada video yang beredar di lini masa.
Sejumlah umat Muslim tarawih perdana di Times Square. Bisa Anda gambarkan situasinya meskipun Anda tidak berada di sana?
Ya, itu jadi mereka mengadakan itu cuma satu kali. Itu sebagai istilahnya sebagai wujud untuk menunjukkan bahwa sebenarnya Islamofobia itu tidak perlu.
Jadi kita itu sebenarnya mengadakan itu kalau tidak salah ada satu project dari salah satu istilahnya selebgram di sini.
Mereka memberikan menunjukkan kepada masyarakat umum bahwa sebenarnya Islam itu bukan hal yang mengerikan.
Tapi sebenarnya kita sangat cinta damai seperti itu.
Artinya memang sikap toleransi yang seperti Anda katakan memang hadir ya di Amerika Serikat.
Buktinya saja di Times Square sudah bisa digelar. Itu pertama kali diadakan atau memang rutin setiap ada Ramadan digelar tarawih berjamaah di Times Square?
Sebenarnya kemarin itu yang pertama kalinya di sini.
Pertama kali ya?
Dan itu ya pertama kali, dan kalau saya tidak salah dapat informasi kurang lebih hampir 1.000 orang yang menghadiri.
Itu ada juga umat muslim dari Indonesia?
Ada.
Ada, jadi saya dengar beberapa beberapa teman saya orang Indonesia juga hadir di sana.
Tapi mungkin untuk istilahnya untuk promosinya sendiri sebenarnya malah kurang kurang kurang gitu terdengar di telinga Indonesia sih.
Ya, jangan-jangan nanti ada rencana juga nih sholat Id berjamaah di sana, atau Anda punya gambaran informasi apa dari sana?
Ya semoga saja bisa diwujudkan. Kalau lebih luasnya sebenarnya lebih luas di mungkin di Central Park kali ya. Kali ya di sana.
Sedangkan kalau di Times Square itu tidak seluas di sana, tetapi lebih ikonik kalau di Times Square.
Jadi makanya mereka mengadakannya di Times Square dan itu lumayan sangat ramai.
Di sana benar-benar ramai oleh masyarakat sini maupun pendatang-pendatang yang berkunjung di sini.
Baik, terima kasih banyak loh Mas Henry Ramawan atas waktunya meskipun ini jam tidur Anda di sana mendekati jam sahur di Amerika.
Semoga sehat selalu dan dinantikan nanti keluarganya di sini untuk pulang kampung ya, rencananya akhir bulan ini pulang.
Seperti itu ya, Mas Henry.
Ya, insya Allah.
Baik, terima kasih Mas Henry Tamawan langsung dari Amerika Serikat. Salam sehat selalu.